Inilah mobil mewah sumbangan seorang dermawan untuk relawan COVID-19 di Kecamatan Karangdowo, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah pada Senin lalu.
Kendaraan mewah ini nantinya akan dijadikan ambulans.
Penuturan koordinator relawan Sang Dermawan memang sudah sering bersama-sama ikut dalam kegiatan kemanusiaan.
Para relawan kini bersiap merombak mobil kaum sultan ini menjadi ambulans.
Pribadi atau
Semua dilepas, jadi yang tengah ya, yang sisi kanan kita lepas untuk stretcher, terus yang sisi kiri ya tetap untuk tempat duduk pengantar pasien.
Sumbangan mobil ini diakui sangat membantu lantaran terbatasnya jumlah ambulans di Kecamatan Karangdowo.
Ternyata mobilnya Alphard dan ini luar biasa bagi teman-teman relawan Karangdowo yang telah diberikan kepercayaan oleh masyarakat.
Untuk membantu sesama.
Dengan mobil hibah ini, Kecamatan Karangdowo kini memiliki 3 unit mobil ambulans.
Seluruh kendaraan akan digunakan untuk melayani warga yang sakit dan membutuhkan.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.